Debat perdana Pilpres 2019 yang digelar Kamis petang, sejumlah persiapan sudah dilakukan oleh tim kampanye nasional pasangan Jokowi Ma'ruf.
Dan TKN menyebut pasangan nomor urut 01 ini telah siap menjalani debat setelah mendapat masukan dari partai umum atau maksud kami ketua umum partai koalisi.
Sementara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi juga menegaskan Prabowo telah siap jalani debat dan berjanji tidak akan menyerang lawan secara personal.
Tim kampanye nasional pasangan nomor 01 membeberkan hasil pertemuan antara Capres petahana Joko Widodo dengan ketua umum partai koalisi pendukungnya.
TKN menyebut Jokowi Maruf telah siap menjalani debat perdana setelah mendapat masukan dari Ketua Umum Partai Koalisi.
Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional membeberkan dalam pertemuan telah disepakati pasangan Jokowi Maruf tidak akan menyerang secara personal kepada lawannya.
Menurut TKN, Jokowi dan Maruf Amin telah menjalani simulasi debat beberapa kali untuk tampil maksimal.
Dalam debat perdana.
Menurut TKN, pembagian porsi bicara juga telah diatur sehingga Jokowi dan Maruf Amin mendapat kesempatan yang seimbang untuk menjawab pertanyaan.
Selain itu, TKN memberi bocoran dalam debat besok Ma'ruf Amin akan menyelipkan ajaran agama saat menjawab pertanyaan.
Kami sepakat untuk tidak masuk ke hal-hal ya yang sifatnya sangat personal.
Itu yang kita sepakati.
Tetapi kalaupun itu kemudian masuk ada area perdebatan di sana.
Maka itu bukan di debat langsung antara capres dan cawapres.
Itu nanti biar menjadi porsinya katakanlah TKN dan BPN ya.
Sementara sehari menjelang debat perdana Pilpres 2019.
Pasangan Prabowo Sandi menjalani simulasi debat di kediaman pribadi Prabowo di Hambalang.
Badan Pemenangan Nasional mengaku Prabowo telah mendapatkan masukan dari ketua umum partai koalisinya.
Di antaranya Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Wakil Ketua BPN Ahmad Muzani, timnya telah memutar rekaman debat Pilpres 2014 silam untuk dipelajari.
Prabowo Sandi juga berjanji untuk tidak akan menyerang lawan secara personal saat debat.
Sejak kemarin beliau sudah berdiskusi dengan banyak ahli, banyak pakar.
Termasuk anggota fraksi Gerindra dan anggota fraksi dari partai-partai koalisi.
Untuk didengar tentang beberapa persoalan yang menyangkut tentang materi debat.
Misalnya tentang korupsi, tentang hukum.
Tentang terorisme, tentang hak asasi manusia.
Dan banyak ahli lainnya yang sejak kemarin Pak Prabowo menyediakan waktu untuk mendengar masukan dari para ahli.
Termasuk dari para orang-orang yang bergelut pemangku kepentingan di bidang itu.
Dalam debat Pilpres perdana Kamis petang, materi yang akan diangkat yaitu soal hukum.
Hak asasi manusia, korupsi, dan terorisme.
Debat akan berlangsung di Hotel Bidakara, Jakarta pukul 8 malam.